Kementerian Pemuda dan Olahraga memperkenalkan logo dan maskot Asian Games 2018.
Peluncuran logo dan maskot tersebut digelar di kantor staf kepresidenan pada hari Kamis.
Inilah rancangan logo dan maskot yang kedua setelah yang terdahulu menuai kontroversi.
Pemerintah pun membuat sayembara terbuka untuk menentukan logo dan maskot terbaru dengan tema The Energy of Asia.
Sayembara ini dimenangkan oleh Jefferson Adri dari perusahaan desain grafis Fit Studio.
Logo terbaru itu terinspirasi oleh Kompleks Olahraga Gelora Bung Karno.
Sementara itu maskot seperti Bin Bin, Atung, dan Ika yang juga diperkenalkan melambangkan strategi, kecepatan, serta kekuatan.